Mendengar namanya disebut-sebut Antasari Azhar, Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono langsung merespon.
Lewat cuitan di lini masa Twitter, SBY merasa diserang oleh Antasari.
Cuitan yang pertama disampaikan adalah yang saya perkirakan terjadi.
Tampaknya grasi kepada Antasari punya motif politik dan ada misi untuk serang dan diskreditkan saya.
Satu hari sebelum pemungutan suara Pilkada Jakarta, Antasari lancarkan fitnah dan tuduhan keji terhadap saya.
Di tweet selanjutnya kemudian, SBY mengatakan tujuan penghancuran nama SBY oleh Antasari dan para aktor di belakangnya agar Agus Silvi kalah dalam pilkada besok.
Tidak berhenti sampai di sini, SBY mencuit kembali.
Apa belum puas terus memfitnah dan hancurkan nama baik saya sejak November 2016?
Agar elektabilitas Agus hancur dan kalah.
Tanggapan SBY masih berlanjut dengan menyebutkan luar biasa negara ini tidak masuk di akal saya.
Nauzubillah, betapa kekuasaan bisa berbuat apa saja.
Jangan berdusta, kami semua tahu.
Semua Twitter ini tertanda dengan tanda bintang SBY yang artinya memang ditulis langsung oleh Susilo Bambang Yudhoyono.